Tunggu saja kau bocah bodoh.
Kau dan orang-orang kampung itu.
Ilmu kanuragan bocah itu sangat tinggi.
Kami benar-benar kesulitan untuk menghadapinya.
Aku sudah tahu.
Ini kesempatan bagus untuk kita membalas dendam kepada mereka.
Kelakuan mereka kurang ajar sekali.
Mereka telah berhasil membuat para penduduk.
Untuk tidak mau memberikan sesajen lagi.
Aku akan menggunakan penduduk untuk menyerang mereka.
Muhun.
Aku
Kian Santang di sana.

Kau
Jangan terlalu melawan mereka.
Mereka ini hanya dipengaruhi oleh ilmu gaib.
Aduh, gimana ceritanya tuh Ki Aman?
Kalau kita nggak ngelawan mah.
Iya, Raden. Ini teh gimana tuh?
Serang mereka lagi.
Aku tidak mungkin menggunakan tenaga dalamku.
Karena bisa melukai para penduduk yang tidak bersalah.
Tapi aku juga tidak bisa terus-menerus menghindar seperti ini.
Paman Aman dan juga Paman Amin.
Selamatkan diri paman.
Lebih baik biar aku saja yang menghadapi mereka.
Aku berhasil mengumpulkan seluruh energiku ke dalam tubuh ini.
Aku akan
Simpan seluruh energi ini untuk menghadapi bocah itu.
Tunggu saja kau bocah bodoh.
Kau dan orang-orang kampung itu.
Ilmu kanuragan bocah itu sangat tinggi.
Kami benar-benar kesulitan untuk menghadapinya.
Aku sudah tahu.
Kalian pasti tidak bisa menghadapinya.
Tapi kalian telah berhasil mengulur waktuku.
Untuk aku mengumpulkan energiku.
Aku sangat ingin membunuh kedua anak buahku yang sangat lemah ini.
Tetapi karena mereka masih berguna untukku.
Aku harus membiarkannya kali ini.
Akan aku tunjukkan kepada kalian.
Bagaimana cara menghadapinya?
Gini ini teh.
Tuhan ini mah bisa poek. Aduh, ya ieu.
Paman aman, paman aman. Baik, baik, Raden. Tolong jaga penduduk.
Hai bocah tengil, berani sekali kau mencampuri urusanku.
Cari mati kau rupanya.
Tidak, Nyai. Hidup dan matiku hanya di tangan Allah Subhanahu.
Wa ta'ala. Tidak usah banyak bicara. Tidak usah banyak bicara.
Aku